Saya heran ya, kenapa pertanyaannya nggak dibalik? Ya. Kalau saya sih optimis.
Optimis bahwa MK akan mengabulkan permohonan yang kami ajukan ke MK. Saya tidak ingin mengandai.
saya berpikir pak dari menteri kajian bagaimana tanggapan di bukung bukung tiga bukung tiga
Bu Sri Mulyani, begini, itu mengejutkan saya.
Bansos itu dibagikan sebelum kita tahu mengenai.
Dan Presiden Jokowi membagi-bagikan bansos di mana-mana.
Nah, memang ada lembaga lain selain Mensos, ada Bapanas di situ.
Persepsi publik bahwa itu bansos.
Nah, dan dipublikasi secara luas. Presiden Jokowi melakukan itu.
Nah, ketika Menteri Sri Mulyani memberikan keterangan.
Di MK. Yang dia katakan adalah itu bukan bansos.
Kalau saya mau bicara straightforward.
Itu adalah bingkisan bantuan yang diberikan oleh Presiden.
Dengan menggunakan dana operasional presiden, Banpres.
Ini sama dengan dana taktis.
Ini dengan segala hormat ya pada Sri Mulyani, kawan saya.
Ya, saya kenal baik beliau.
Saya tidak happy ya, dengan apa yang dikatakan Ibu Sri Mulyani.
Karena itu bukan saja normatif, tapi itu semacam damage control.
Karena dengan pembagian bansos yang masif di 3 bulan menjelang pencoblosan itu.
Publik tahu bahwa ada politisasi bansos.
Nah, yang dilakukan oleh Sri Mulyani adalah melakukan damage control.
Nah, belakangan ini ketika kita Idul Fitri, Presiden juga membagi-bagikan bingkisan.
Diambil di dana operasional itu.
Nah, ini perlu diperjelas ya.
Perlu dijadikan ya sebagai bahan untuk kita melakukan evaluasi ke depan.
Apa bisa ya, dana operasional presiden itu ya.
Dibagi-bagikan seolah-olah itu bansos, seolah-olah dari Jokowi.
Saya tidak happy dengan Ibu Sri Mulyani. Ya.
Harus saya katakan itu ya, dengan segala hormat.
Ketika memasuki reformasi, Bu, kita itu.
Bencana, korupsi.
kita ini ketika memasuki reformasi kita itu bicara ya korupsi polisi anti itu
Nah, atas dasar itu kita ingin membangun transparansi dan akuntabilitas.
Nah, kalau dana operasional presiden, Banpres itu.
Yang saya katakan tadi sama seperti dana taktis pada zaman Orde Baru.
Itu tidak akuntabel, tidak transparan.
Kenapa kalau itu transparan tidak diumumkan dari dulu?
Oke. Dari media.